Kita ke topik lain, Bawaslu tidak mendapatkan bukti-bukti soal adanya dugaan mahar oleh Sandiaga Uno terkait pencalonan di Pilpres kepada PAN dan PKS.
Andi Arief menilai keputusan ini bukti bahwa Bawaslu malas untuk mengungkap kasus ini.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyambut baik keputusan Bawaslu atas dugaan mahar 1 triliun rupiah kepada PKS dan PAN yang dinyatakan tidak dapat dibuktikan.
Ketua Umum PAN menyatakan sejak lama partai koalisi menganggap hal ini merupakan kabar bohong.
Ya orang hoax aja dibahas itu, itulah kita bahas yang substansi yang produktif.
Jangan yang nggak benar hoax dibahas.
Habis energi, habis waktu. Ya.
Sebagai salah satu saksi, Andi Arief justru menilai Bawaslu malas dalam mengungkap kasus ini.
Sebelumnya, Andi Arief berada di Lampung saat mendapat undangan dari Bawaslu.
Andi menduga Bawaslu tidak serius karena dengan biaya negara yang cukup besar, seharusnya Bawaslu mampu mengirim perwakilan untuk mendapatkan keterangan utuh dari Andi terkait dugaan mahar 1 triliun rupiah oleh Sandi.
Dugaan mahar oleh Sandiaga Uno ini sebelumnya dicuit oleh Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief.
Namun dalam proses klarifikasi oleh Bawaslu, keterangan Andi Arief tidak dapat didengar karena tidak memenuhi 3 kali pemanggilan oleh Bawaslu.
Dari hasil pemeriksaan, Bawaslu tidak mendapatkan bukti-bukti soal adanya dugaan mahar terkait pencalonan di Pilpres.
Menanggapi tudingan Andi bahwa Bawaslu malas dan tidak serius, Ketua Bawaslu justru menyayangkan ketidakhadiran Andi selama pemanggilan.
Undang beberapa kali, nggak ada respon baik.
Saya serahkan pada teman-teman.
Ini katanya kenapa Bawaslu nggak mengirim perwakilan ke Bawaslu Lampung, Pak? Proaktif itu, Pak. Ya.
proaktif itu pak
Diundang di sini, nanti kalau diperiksa di Lampung kenapa ada apa-apa lagi ya.
Ya datang aja ke sini dulu.
Partai Solidaritas Indonesia meminta Bawaslu lebih transparan karena belum berhasil mendapat keterangan dari Andi.
Sekjen PSI Raja Juli Antoni juga mempertanyakan kinerja Bawaslu yang belum memanggil Sandi sebagai pihak tertuduh untuk memberikan keterangan terkait mahar 1 triliun rupiah.
PAN dan PKS. Bawaslu menyatakan laporan dugaan mahar 1 triliun rupiah Sandiaga Uno ke PAN PKS tidak dapat dibuktikan.
Dari pemeriksaan Bawaslu tidak mendapatkan bukti soal adanya dugaan mahar terkait pencalonan di Pilpres tersebut.
Apa sebenarnya yang melatar belakangi keputusan tersebut dan untuk membahas hal tersebut, saya sudah ditemani oleh Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif
Selamat malam, Mas Rey.
Kemudian ada Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Selamat malam, Bang Jansen.
Dan terhubung melalui sambungan telepon ada Pak Rahmat Bagja, anggota Bawaslu RI.
Selamat malam, Pak Rahmat.
Pak Rahmat, mengapa akhirnya Bawaslu memutuskan bahwa tidak menemukan bukti atas tuduhan 500 mahar 500 miliar rupiah dari Sandiaga Uno ke dua partai politik, PAN dan PKS?
Ya, karena memang tidak cukup barang bukti.
Sesuai mekanisme kami periksa saksi, dari tiga saksi yang diajukan pelapor.
Status saksi atas nama Andi Arief tidak dapat didengar keterangannya karena tidak memenuhi undangan yang telah disampaikan sebanyak dua kali.
Walaupun kemudian 4 kali kan karena beliau meluangkan waktu 2 hari lagi kan.
Satu kali di hari Jumat, satu kali di hari Senin yang beliau juga tidak datang.
kemudian ini sesuai dengan pasal dua puluh empat pn lima dan enam
Kami akhirnya tidak mendapatkan kejelasan terjadinya peristiwa pemberian uang kepada Partai PKS dan PAN.
Jadi dasar utamanya karena.
Hanya diceritakan oleh.
Andi Arief satu-satunya.
yang berceritakan ini
Jadi dasarnya adalah.
Kalau kemudian saksi yang dua lagi yang diajukan oleh pelapor.
Itu tidak bisa dianggap saksi karena mereka tidak mendengar, melihat.
Dan menyaksikan.
dan menyaksikan saksi
Dan mereka hanya mendapatkan dari bukti koran.
Dan ini yang tidak bisa diteruskan akhirnya.
Jadi dasar utamanya adalah karena Andi Arief tidak memenuhi panggilan Bawaslu begitu.
Apakah kemudian pernyataan Andi Arief di media ini memang tidak bisa dijadikan alat bukti begitu, Pak Rahmat?
Pernyataannya Pak Andi harus terkonfirmasi oleh dirinya.
Jangan-jangan beliau sudah lupa.
Pada saat itu harus dikatakan lisan.
Kenapa kemudian perlu pengadilan?
Mbak. Di pengadilan pidana itu saksi itu harus hadir.
Kalau tidak hadir kemudian keterangan di bawah sumpahnya juga harus ada.
Tapi dinilai tidak penuh, alat bukti yang penuh kan.
Nah, oleh sebab itu saksi memang harus didengarkan keterangannya.
Itu yang kemudian menjadikan ini yang penting gitu.
Tidak bisa kemudian ini hanya terbatas pada keterangannya di Instagram.
Kemudian juga bisa dia bantah kembali kan nanti.
Karena agak repot nanti ke depan.
Kalau dia sudah hadir tanda tangan BAP ya itu akan kita tindak lanjuti.
Oke, Pak Rahmat ada.
kalau itu sudah dilakukan
Oke, Pak Rahmat, ada tawaran sebetulnya kan dari Andi Arief.
Bawaslu bisa memeriksa Andi Arief di Lampung.
Mengapa kemudian itu tidak dilakukan?
Tawaran itu sudah kita panggil dua kali.
Sudah kita kasih waktu juga dua kali.
Sudah 4 kali kemudian diberikan.
Kenapa kemudian harus juga.
Kami kemudian harus ke sana karena si saksi sendiri tidak benar-benar ingin menyampaikan kesaksiannya gitu.
Nah, kalau kita ke sana, nanti pasti Pak Rey akan bilang.
Tadi baru ketemu lagi.
Pak Ray akan bilang bahwa ini bisa saja dilakukan.
Tapi kan tidak kemudian tidak berlaku di kasus kasus yang lain jadinya.
Jadi ini kasus tersendiri.
Dan itu yang kemudian.
Itu yang menjadikan kasus ini harus dipersamakan dengan perlakuan terhadap kasus-kasus yang lain.
Jadi tetap harus ada kesaksian yang diberikan oleh saksi di depan pemeriksa.
Pemeriksaannya Bawaslu yang dilaporkan kepada Bawaslu Republik Indonesia.
Kecuali kasusnya bermula dari Bawaslu provinsi ya, beda lagi.
Oke, Pak Rey, Anda namanya disebut-sebut nih oleh Pak Rahmat.
Anda punya pandangan berbeda Baru ngobrol beliau.
Ini kan sebenarnya perdebatannya bukan lagi soal materinya.
Tapi teknis menggali informasi dari saudara Andi Arief.
Jadi Andi Arief merasa tidak harus di kantor Bawaslu, kira kira begitu.
Di mana saja pun ya sebetulnya keterangan dari beliau itu bisa disampaikan.
Tapi Bawaslu berpendapat harus di kantor Bawaslu.
Alasannya bukan karena aturan.
Tapi alasannya karena nanti akan ada persepsi bahwa kami tidak adil atau mengistimewakan saudara Andi Arief.
Oke, dan itu tidak kuat sebetulnya.
Sebenarnya tidak kuat.
Kecuali merujuk kepada aturan yang menyatakan misalnya bahwa semua keterangan para saksi hanya bisa dianggap dan diakui bila mana dilaksanakan di kantor Bawaslu sendiri.
Itu satu, itu soal tempat.
Dan yang kedua kan sebenarnya soal cara.
Apakah satu satunya cara dalam konteks menggali informasi dari saksi katakan begitu hanya dengan mengajak mereka, mengundang mereka datang ke Bawaslu?
Apa nggak cukup misalnya kesaksian di bawah sumpah?
Atau misalnya banyak banyak cara lah.
Kita sekarang punya banyak sekali model yang bisa sebetulnya dipakai dalam kerangka mencari informasi yang sesungguhnya.
Itu tentu saja konteknya kalau Bawaslu punya keinginan membongkar kasus ini.
Tapi kalau memang keinginannya saya dari awal mendekatinya.
Dari pendekatan formil seperti yang disebutkan oleh saudara Bagja tadi.
Ya, saya pikir ini akan ya sudah terjadi, akan sama dengan kasus kasus sebelumnya.
Kan kasus seperti dugaan adanya mahar ini kan bukan kali pertama.
Di pilkada serentak kemarin juga terjadi.
Pendekatannya juga hampir sama seperti yang dilakukan oleh Bawaslu.
Yaitu memberi beban kewajiban kepada orang yang membuat informasi untuk membuktikan, kira kira begitu.
Padahal sejatinya menurut saya.
Beban kewajibannya kalau ini dianggap kasus besar.
Sejatinya diambil oleh Bawaslu.
Kecuali kita memahami kalau misalnya masalahnya atau pelanggarannya yang katakanlah pelanggaran ringan.
Pelanggaran ringan itu misalnya seperti apa?
Membuat spanduk, ya, membuat mengirim baliho ya.
Yang justru sering kali dipergunakan oleh Bawaslu untuk apa istilahnya itu ya, menjerat para peserta pemilu gitu.
Nah, kalau yang seperti itu kita bisa memahami.
Artinya yang bersangkutan datanglah.
Ke Bawaslu, kalau enggak ya mungkin bisa dianggap.
Tapi ini kan kasus berat.
Kita sudah memiliki komitmen.
Bawaslu juga tagline-nya jelas ya.
Politik uang harus diberantas ya kan.
Politisasi SARA harus diberantas gitu.
Oleh karena itu pendekatannya sejatinya datang dari Bawaslu-nya.
Jadi jangan terlalu memberi beban kepada para pelapor atau juga kepada ya apa namanya kepada yang bersangkutan.
Kalau model pendekatannya begini terus.
Saya tidak terlalu yakin.
saya tidak terlalu yakin
Maaf, kita dengarkan dulu.
Kalau pendekatannya begini terus.
Saya nggak terlalu yakin.
Kasus kasus besar seperti ini akan bisa diselesaikan.
Yang kedua, sejatinya juga kasus ini bisa ditindaklanjuti menurut saya dengan tidak lagi menjadikan pernyataan Andi Arief sebagai dasar.
Tapi berpindah ke objek lain.
Pengakuan saudara Sandiaga sendiri.
Yang mengakui dan kita baca di banyak media.
Yang mengatakan bahwa.
Beliau memang memiliki komitmen untuk memberi dana kepada partai politik.
Memberi dana kepada tim pemenangan.
Dan juga kepada dana kampanye.
Tiga dari redaksi ini punya implikasi yang berbeda beda.
Kalau yang bersangkutan mengatakan punya komitmen memberi uang sebagai dana kampanye sih nggak ada masalah.
Tapi itu kan nanti harus ada dulu dana rekening kampanyenya yang jelas gitu.
Tapi membuat komitmen dengan partai politik untuk dibantu.
Saya nggak tahu apakah bantuannya itu berupa uang atau apa.
Kita nggak tahu gitu.
Dan kepada tim pemenangan.
Ya itu bisa dijadikan kategori sebagai politik uang.
Karena ada komitmen memberi bantuan yang tidak semestinya dilakukan.
Dengan pernyataan ini bayangan saya.
Bawaslu justru mengalihkan objeknya.
Bukan lagi dari pernyataan saudara Andi Arief.
Tapi dimulai dari pengakuan saudara Sandiaga.
Nanti akan dikonfirmasi dengan pernyataan Andi Arief yang di Twitter itu.
Jadi Twitter itu sudah fakta sekunder.
Fakta primernya justru adalah pengakuan.
oke pak bagja
Sebetulnya masih banyak cara-cara sebetulnya untuk mengklarifikasi kasus ini.
Dan ini bukan kasus yang ringan seperti yang tadi disampaikan.
Oleh Bang Rey.
Ini kasus yang berat begitu.
Mengapa itu kemudian tidak dilakukan?
Ditanyakan sama Pak Rey.
Ada nggak ketentuan pidananya di imbalan partai politik?
Bung, kalau soal pidananya kan.
coba ditanya aja

bung kalau soal pidananya kan ini yang menurut saya ya
Apakah semua pelanggaran berat dihukum dengan pidana?
Apakah dengan mengatakan bahwa partai politik dilarang ikut pemilu pada periode berikutnya?
Kalau terbukti menerima dana mahar itu bukan merupakan sanksi berat.
Sanksi berat bagi sebuah partai politik.
Memang tidak bisa dilibatkan.
Oke, jadi berat menurut Bawaslu itu hanya semata-mata kalau ada sanksi pidana.
Kalau yang berat itu masalahnya seperti.
Kalau yang berat itu masalahnya definisinya begitu.
Maka ya apa istilahnya itu?
Mencabut apa namanya spanduk, mencabut umbul umbul, itu bisa pidana.
Pidana yang kalau definisinya begitu ya berarti pelanggaran berat.
Kan pusing kita udah melihat cara memandang Bawaslu begitu gitu maksud saya.
Yang menjadi alasan kita.
Memang itu larangan.
Kemudian pembuktiannya harus pidana.
Baru kemudian ada sanksi administratif kepada partai yang bersangkutan.
Jika terbukti menurut putusan pengadilan.
Putusan pengadilan yang berkuasa.
Ini kan ini pelanggaran pidana yang berbuah pelanggaran administratif.
Harus dilihat seperti itu.
Nah, kita ini mencari ketentuan pidananya itu harus jelas.
Harus clear dan kuat.
Jangan sampai jadi masalah lagi nanti ke depan.
Apakah polisi bisa menerima?
Biasanya kami di sentra Gakkumdu itu akan nggak bisa.
Ketentuan pidana tidak ada.
Ini sama seperti undang-undang pilkada sebelum Undang-Undang 10 tahun 2016.
Mengenai pidana pemberi uang dan itu yang jadi trouble.
Nah, kami panggil dulu.
Ini tidak kita lihat dulu.
Kita panggil dulu yang saksinya sekarang.
Kita panggil dulu Pak Andi Arief.
Kalau udah kayak gitu.
Kita sudah agak hati-hati juga ini.
Karena kita sudah memilih ini.
Kita bisa digugat orang juga.
Sebelum kita berdebat lebih lanjut lagi, saya ingin tanyakan, mengapa kemudian Andi Arief ini tidak memenuhi panggilan Bawaslu?
Tapi dijawab setelah jeda.
Bung Jansen, kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kembali kami lanjutkan dialog. Saya ke Bang Jansen dulu.
Sebetulnya apa sih yang menyebabkan Andi Arief kalau kemudian tadi disebutkan Pak Bagja sudah 4 kali dipanggil Bawaslu tapi kemudian berhalangan hadir?
Jadi yang pertama, kami menghormati sepenuhnya keputusan Bawaslu ini.
Itu dia SP3 atau kalau ngikutin Perbawaslu nomor 7 tahun 2018 tidak ditemukan pelanggaran.
Itu dia SP3 dalam tanda kutip lah.
Ada pernyataan Ketua Bawaslu Pak Aban ya kalau tidak salah itu yang menyatakan ketidakhadiran Andi Arief inilah yang kemudian membuat Bawaslu tidak bisa melanjutkan perkara ini.
Untuk mendapatkan kejelasan kan gitu.
Jadi kami itu menolak pernyataan Pak Asban ini.
Kami menolak itu.
Karena memang sejak awal Bang Andi itu sadar betul atas nama apa ada persoalan internal lah ya, domestik di Lampung yang harus diurus.
Beliau tidak bisa hadir secara fisik ke kantor Bawaslu di Jakarta.
Itu makanya ada tiga model cara penyampaian klarifikasi yang dia tawarkan.
Yang pertama itu melalui video call atau telekonferensi.
Jadi karena toh hari ini kan kita sudah masuk di abad apa namanya komunikasi ya, era teknologi.
Bahkan di peradilan umum sekalipun, nanti saya masuk ke situ Bang Ray.
Bahkan di peradilan umum kita sekalipun sejak tahun 2002 ini sudah dilakukan.
Waktu itu pertama kali Mahkamah Agung mengizinkan dalam perkara pemeriksaan saksi B.J. Habibie di kasus non budgeter Bulog.
Tahun 2002 itu.
Jadi 16 tahun lalu telekonferensi itu sudah pernah dilakukan.
Ketika itu perkembangan teknologi kita, teknologi komunikasi kita belum semaju saat ini.
Yang kedua, ketika itu Bang Andi menawarkan, bisa tidak saya buat klarifikasi itu melalui apa namanya itu surat tertulis ditandatangani resmi. Ya. Sebentar, Mas, sebentar. Saya fokus dulu. Oke. Ke pengadilan ya. Ya, sebelum pengadilan kan?
Yang ketiga beliau menawarkan Bawaslu ini kan ada juga perwakilannya di Lampung.
Jadi saya diperiksa di Lampung saja lah.
Waktu itu kita diskusi, bisa tidak?
Artinya sebetulnya Andi Arief itu serius gitu.
Serius, jadi waktu itu kita diskusi dengan saya, bisa tidak itu Sen?
Saya katakan ketika itu begini bang, KPK saja yang tidak punya cabang di Indonesia ini.
Mereka itu biasanya untuk memeriksa saksi daerah itu meminjam kantor kejaksaan atau kepolisian.
Itu yang tidak punya kantor cabang loh.

Yang jelas-jelas punya perwakilan, bukan hanya.
Di provinsi, tapi di seluruh kabupaten.
Bahkan ketika itu diskusi dengan Andi itu.
Abang ini jangan-jangan adalah.
Jalan selangkah lebih maju untuk membuat.
Betul-betul menjadi tempat peradilan.
Sengketa pemilu. Karena kita ini kan 17 ribu.
Pulau. Kalau kemudian semua saksi.
Dari Sidikalang sana ditarik ke.
Jakarta ini harus ke Medan dulu nyari.
Tiket penerbangan ke Jakarta.
Nyari penginapan kan susah. Toh di sana juga.
Kan ada kantor Bawaslu di tingkat kabupaten.
MK juga kalau terkait persoalan.
Telekonferensi itu dalam perkara.
Sejenis inilah, artinya ada.
Persoalan kepemiluan itu sudah melakukan.
Jadi banyak sekali saksi-saksi.
MK itu diperiksa bahkan bukan di ruang.
Pengadilan. Tetapi kemarin.
Misalnya MK itu pernah pertama kali.
Melakukan pemeriksaan saksi melalui.
Via telekonferensi itu mereka meminjam.
Ruang di Universitas Diponegoro misalnya.
Di Semarang. Oke. Nah, jadi dari
Sanalah kemudian saksi itu memberikan.
Keterangan. Oke, Pak Bagja, ini sudah ditawarkan.
Sebetulnya ada tiga solusi. Kenapa
Kemudian Bawaslu tidak menindaklanjuti?
Solusi yang ditawarkan oleh.
Saksi utama kalau memang.
Kesaksiannya Andi Arief ini begitu penting.
Tanyakan Pak pasti.
Itu saksi datang sendiri.
Ingat Mbak, satu ya.
Yang diperiksa melalui telekonferensi.
Itu di persidangan.
Beda tuh, beda tuh.
Jadi memang tidak bisa diaplikasikan.
KPK tadi, KPK memeriksa saksi di kantor.
Kejaksaan atau kepolisian. Itu masih dalam.
Tahap penyidikan itu, bukan hanya persidangan.
Kalau yang itu. Silakan dilanjutkan Pak Bagja.
Diisi apa diterangkan.
Oleh saksi yang.
Karena memang di Perbawaslu tadi mungkin.
Tidak ada kemudian pemeriksaan dilakukan.
Di tempat sana apa.
Orang di sana itu nggak pernah.
Dilakukan karena saksi.
Lampung, bukan di Bawaslu.
Kabupaten Tulang Bawang lah.
Kecuali kasusnya ada.
Di sana. Kasusnya ada di sana.
Dan sentra Gakkumdu yang melakukan.
Ingatlah, kalau ini pidana ya.
Ya, kalau ini pidana, saya ntar gabung tuh.
Harus merundingkannya dengan polisi dan jaksa.
Ini juga harus.
Di hasil itu ya.
Dimohonkan hadirnya di
Bawaslu. Itu kan sudah kita.
Hubungkan juga dengan.
Polisi dan kejaksaan yang ada.
Ini pidana, masalah pendekatannya pidana.
Bukan pendekatan administratif.
Ini kan berbeda.
Pendekatan pidana bagaimana? Begini Mbak Eva. Jadi.
Sederhana saja ya. Jadi ada prinsip.
Pokok di hukum pidana tadi katanya.
Bang Rahmat Mbak Jenny. Jadi lembaga yang
Punya kewenangan melakukan penyelidikan itu.
Memang harus sedikit mau capek lah.
Bahkan ya Bawaslu ini.
karena memang menawangi tujuh belas ribu
Pulau di Indonesia ini wilayah kerjanya.
Ya, harus berpikir sedikit.
Lebih progresif. Jadi bukan hanya menunggu.
Di kantor saja. Mari kita tanyakan.
Saja, misalnya ke ahli-ahli begitu.
Tiga yang ditawarkan Andi Arief.
Tadi itu make sense, masuk di akal apa tidak?
Belum lagi kan Andi ini sekarang.
Diposisikan oleh Bawaslu sebelum.
Putusan kan sebagai saksi dalam tanda kutip saksi.
Mahkota kan. Penting sekali.
Perannya katanya. Kalau ini tidak diperiksa.
Maka yang lain-lain tidak bisa kami periksa.
Seakan-akan kan Andi inilah yang kemudian.
Sebagai pintu masuk kan untuk bisa memeriksa yang lain.
Ya, menurut saya.
Effortnya Bawaslu itu harus sedikit.
Lebih ditambah lah dibanding kemudian memeriksa.
Saksi-saksi yang kualitasnya bukan mahkota.
Kalau memang kita sepakat Andi adalah mahkota di sini ya.
Oke, tapi kalau kemudian memang posisi Andi Arief.
Adalah saksi mahkota, mengapa kemudian
Komitmen untuk memberikan keterangan.
Di Bawaslu itu.
Tidak ditunjukkan begitu dengan.
Itu makanya saya katakan tadi ada persoalan domestik.
Yang jauh lebih penting bagi Andi hari ini.
Ayah beliau itu namanya.
Kiai Haji Arief Mahya. Banyak yang tidak tahu.
Karena Andi ini aktivis kiri dalam tanda kutip orang bilang.
Ayahnya ini mantan.
Rais Suriah PWNU di Lampung sekarang.
Mustasar PWNU di Lampung, umur 92 tahun.
Jadi minggu lalu.
Sebelum saya kemudian diutus Bang Andi ke Bawaslu.
Saya tanya, "Bang, bisa ke Jakarta?"
Tidak, nggak bisa. Buat saya.
Prioritas hari ini ya, yang jauh lebih penting.
Adalah gimana caranya ya.
Merawat ayah saya yang sudah umur 92 tahun ini.
Sudah sepuh sekali katanya. Jadi memang.
Ada problem, beliau tidak bisa hadir.
Secara fisik di Jakarta. Tetapi.
Karena beliau tahu penting betul keterangannya ini.
Mari kita cari opsi.
Makanya waktu itu kita diskusi apa aja.
Menurut kamu sebagai mantan.
Sebagai lawyer, opsi-opsi.
Yang pernah dilakukan baik di pengadilan.
Umum, di MK, atau di peradilan.
Yang berbau kuasi judisial seperti Bawaslu inilah.
Tiga itulah yang tadi kita tawarkan.
Jadi kalau pertanyaannya adalah.
Apakah ini penting diungkap bagi
Saudara Andi, sebetulnya ini lebih.
Tepat ditanyakan kepada Bawaslu.
Mereka merasa penting nggak kasus ini.
Diungkap. Sejauh apa komitmen
Mereka terhadap upaya untuk membongkar.
Politik uang di dalam pemilu.
Bukan politik uang yang ecek ecek ya.
Tetapi uang dalam konteks.
Besar dalam uang masuk.
Yang diterima oleh partai, yang diterima.
Oleh kandidat, plus juga uang keluar yang.
Mereka berikan dalam konteks itu tadi.
Misalnya dia dapat perahu atau tidak.
Karena kalau kita baca situasi.
Politiknya misalnya kan.
Nama Sandiaga sendiri tidak muncul.
Sebagai kandidat yang kuat.
Sebagai calon wakil presiden dan tiba tiba.
Terjadi perubahan yang sedemikian besar.
Meskipun saya tidak menuduh ya.
Tentu saja.
Tapi artinya ada logika politik yang kemudian bisa Penggambaran situasi.
Memang terjadi makar begitu.
Penggambaran situasi ini ya sebetulnya bisa.
Menjadi background bagi Bawaslu.
Merasa bahwa ini perlu nggak diungkap.
Penting nggak bagi republik ini untuk diungkap sehingga.
Tekad kita untuk menyediakan mahar.
Dalam berbagai bentuk dan porsinya.
Dapat ditidakkan dalam.
Proses pemilu. Oke, Pak Bagja.
Saya ingin Anda jawab pertanyaan.
Dari Bang Rey ini, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah pariwara.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
kembali ke cnn indonesia prime news
Kita masih membahas putusan.
Miliar rupiah terhadap dua partai.
Politik atas pencalonan.
Wakil Presiden Sandiaga Uno.
Ini pertanyaan dari.
Bang Rey di sini, seberapa penting
Sebetulnya kasus ini bagi Bawaslu?
Bukan seberapa penting bagi Bawaslu.
Seberapa penting bagi penegakan hukum pemilu.
Apalagi motonya Bawaslu kan.
Ini kan dia di 8.
Kami kalau dilihat ini.
Kalau kita mau cashless tidak ada ketentuan.
Pidananya kita lapor.
Kita sudah berkoordinasi dengan Sentra Gakum.
Itu misalnya.
Ini bisa nggak? Oh, sulit dipanggil karena ketentuan pidana tidak ada.
Begini, apa kemudian?
Kalau dalam pemanggilan itu jelas.
Pelanggaran pasal 280.
Junto pasal berapa.
Dengan ketentuan pidananya.
Itu biasanya seperti itu pemanggilannya.
sekarang kan hanya rd delapan puluh
Oke, nah itulah yang kemudian.
Agak sulit kemudian masuk.
Tapi kemudian kita paksa juga.
Kalau kita baca Perbawaslu nomor 7 itu ya.
Yang saksi bisa di.
Dari saksi ini kemudian.
Bisa menembus saksi-saksi yang lain.
Itulah kemudian kita.
Menyediakan dua saksi.
Dan satu saksi lagi, Mas.
Dua saksi tidak melihat, tidak mendengar.
Dan tidak, ya dan hanya satu.
Kemudian yang pernah kemudian melakukan di Twitternya.
Belum juga terkonfirmasi.
Apakah pernah melihat, mendengar, dan.
Dan menyaksikan ada uangnya itu saja.
Itu tidak pernah dijelaskan.
Orang yang kemudian dituduhkan melakukan.
Mahar politik ini.
Apakah kemudian tidak
Penting bagi Bawaslu untuk.
Ya perlu diminta keterangan, Mbak.
Ya, itu jelas perlu.
Tapi prosedur formal yang disepakati.
Di kami ini ya, infrastruktur kami ini ya pada saat ini.
Itu tidak kemudian memungkinkan.
Kami kemudian ke.
Tidak setuju di apa.
Tidak memungkinkan karena?
Karena pemeriksaan yang
Presiden yang biasanya.
Kita melibatkan polisi dan kejaksaan.
Itu hanya ada di Bawaslu RI.
Tergantung persetujuan dari polisi dan jaksa.
Dan juga Bawaslu.
Ini ketika dipanggil.
Datang atau tidak.
Itu yang harus dinilai.
Jadi kami tidak berdiri sendiri di sini.
Itu yang harus.
Dilihat secara
Ini dan kemudian juga.
Jadi Bawaslu tidak sendirian begitu ya?
Iya, kalau itu kan kita tahu.
Tetapi kan ke Gakumdu itu.
Kalau ada dulu.
Penetapan Bawaslu bahwa kasus ini dapat ditindaklanjuti.
Kalau kasusnya dianggap kasus yang berkaitan dengan.
Pidana. Kalau yang berkaitan
Dengan non pidana bisa diselesaikan sendiri.
Oleh Bawaslu dalam bentuk rekomendasi.
Ini jelas bukan.
Bersifat pidana karena tadi disebutkan oleh.
Bagja tidak ada.
Sanksi pidananya. Oleh karena itu sebetulnya.
Tidak relevan juga mengait ngaitkan kasus ini.
Kepada Gakumdu. Kenapa gitu?
Karena memang tidak ada unsur pidananya itu tadi.
Yang kedua, kalau kita baca.
Perbawaslu nomor 7.

Disebutkan sebetulnya penanganan perkara itu.
Atau pemanggilan saksi saksi.
Macam macam itu nggak ada kaitannya dengan.
Jenis pelanggaran. Apakah pelanggarannya
Itu bersifat pidana atau administrasi biasa.
Jadi kedua-duanya baik.
Pidana maupun administrasi biasa selama itu.
Di dalam proses pemeriksaan Bawaslu.
Bawaslu punya kewenangan untuk melakukan.
Pemeriksaan. Jadi tidak perlu harus.
Melibatkan dulu Gakumdu itu gitu.
Kalau kita baca Perbawaslu.
Dan kalau kita baca juga Perbawaslu nggak ada ketentuan juga.
Bahwa kesaksian baik di dalam.
Pelanggaran yang bersifat pidana.
Maupun yang bersifat katakanlah non pidana.
Itu harus dilaksanakan di kantor Bawaslu.
Kalau kita baca juga Perbawaslu itu.
Ada aturan yang memberi kewenangan.
Kepada Bawaslu untuk membentuk tim.
Atau istilah mereka itu tim verifikasi.
Artinya kalau Bawaslu.
Secara organisatoris misalnya ya.
Berkeberatan, katakanlah datang ke Lampung.
Mereka sebetulnya bisa membentuk tim.
Mengutus tim itu ke Lampung.
Untuk meminta keterangan saudara Andi Arief.
Berkaitan dengan apa namanya.
Laporan yang masuk kepada Bawaslu terkait.
Terkait dugaan adanya mahar itu gitu.
Nah, itu diatur dengan jelas.
Di dalam apa namanya Perbawaslu.
Tapi kan model model ini.
Seperti diabaikan menurut.
Pandangan kita oleh Bawaslu kan.
Telekonferensi itu juga baik yang di MK macam.
Itu pada awalnya nggak ada ketentuannya.
Tapi dilakukan oleh apa namanya.
Dilakukan sendiri oleh.
Baik MK maupun ma.
Yang kemudian sekarang kita jadikan.
Sebagai standar untuk melakukan.
Proses pemeriksaan dan itu biasa biasa saja.
Jangan terpaku, oh belum pernah kita lakukan.
Itu ya memang karena memang.
Belum ada hajat untuk melakukan.
Apa namanya pemeriksaan.

Baik, Di Bang Jansen. Pengadilan rekonstruksi itu.
Dengan ini sudah diputus oleh.
Bawaslu. Kira-kira Partai Demokrat.
Sendiri akan melakukan apa?
Tidak punya sikap terhadap persoalan ini.
Karena kan kita tidak pihak kan.
Pelapor pelapor bukan kita.
Terlapor juga bukan kita.
Tapi kan pelapornya kader Demokrat.
Saya ingin melihat dari perspektif lain ya.
Untuk kebaikan pemilu kita ke depannya.
Saya kira dengan luasnya Indonesia ini.
Cara pemeriksaan ditawarkan Andi Arief kemarin.
Itu adalah solusi terhadap.
Indonesia kita yang dua sini.
Di mana tidak semua orang kemudian dari daerah sana.
Bisa hadir ke Jakarta.
Untuk memberikan keterangan sebagai saksi.
Padahal dia adalah saksi penting untuk.
Sebuah perkara tertentu.
Saya juga baca Perbawaslu.
7 tahun 2018 inilah hukum acara.
Memeriksa pelanggaran pemilu di.
Bawaslu. Memang ketiga yang ditawarkan.
Andi Arief tadi itu, tiga opsi itu tidak ada.
Makanya kita berharap ke depannya.
Perbawaslu ini demi kebaikan.
Pemeriksaan di Bawaslu kita juga.
Dirubahlah ini dimasukkanlah tiga itu tadi.
Sehingga kemudian ke depannya.
Kalau orang tidak bisa hadir fisik di Jakarta.
Bisa salah satu dari tiga model itu yang ditempuh.
Tidak bisa hadir dan tidak mau hadir.
Apakah kemudian karena kalau tidak bisa hadir.
Oke, kalau tidak mau hadir.
Apakah kemudian KPU atau Bawaslu?
Mengatakan kasusnya ditutup.
Yang terakhir dari kami mungkin begini, Mbak Eva.
Keputusan ini kan sudah diambil.
Perkara sudah ditutup.
Case close ya, berdasarkan LP.
Dari Federasi Serikat Pekerja apa itu.
Kan begitu dia. Jadi.
Bagian dari kontribusi Bawaslu.
Bagi pemilu kita biar lebih dingin lah.
Karena kemarin Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Juga kan sudah rangkulan begitu ya.
Kalau kemudian ada termometer politik.
Politik, bukan pendekatan hukum.
Kalau ada termometer politik.
Pasca kemarin mereka berangkulan itu.
Tensinya kan udah jauh turun ini.
Suhunya sudah jauh turun kan.
Semoga pasca keputusan Bawaslu ini juga.
Suhu-suhu tersisa yang panas itu juga.
Sekaligus hilang lah sehingga kemudian kita.
Aura pelukan itu kemudian juga menular ke Bawaslu.
Ini mendinginkan suasana atau.
Itu yang jauh lebih Tapi yang kemudian menjadi.
dan yang penting juga sebetulnya kan
Masalah keadilan. Saya ingin tanya sebetulnya. menegakkan aturan Pemilunya.
Apakah kasus ini
Kemudian sudah ditutup, tidak mungkin dibuka.
Kembali, Pak Bagja.
Bisa dibuka kembali, Mbak, kalau ada laporan.
Oke, artinya kalau
Kemudian nanti ada pihak-pihak yang tidak puas.
Terus kemudian melaporkan lagi.
Ini masih bisa ya?
Syarat material, saksi yang mengetahui.
Peristiwa tersebut, tidak bisa.
Tapi memang unik perkara ini, Pak.
Selamanya akan begini. Menurut saya sih.
Makanya apa yang kemudian diungkapkan.
Itu aneh-aneh aja, loncat-loncat itu.
Maka syarat material itu sudah memenuhi.
Tidak sulit kemudian, kita kan lagi mencari.
Verifikasi terhadap.
Secara formil dan material. Dan
Yang tidak bisa ditindaklanjuti.
Itu dia. Kenapa? Karena
Saksi yang melihatnya tidak ada.
Ini jelas saksi yang.
Syarat material itu saksi yang
Mengetahui peristiwa tersebut.
Mengetahui, itu jelas itu.
Baik, artinya ini masih ada.
sebetulnya pak andi arief
Andi Arief menurut keterangan keterangannya.
Persoalan kan sebetulnya kan perdebatan kita.
Bukan tidak bisa digali.
Saudara Sandi Arief juga sampai sekarang.
Menyatakan tidak pernah menolak.
Satu, tidak pernah mencabut.
Nah, persoalannya teknis.
Dengan cara apa Anda mendapatkan
Kesaksian saudara Andi Arief.
Bawaslu bersipegang entah pakai dasar apa.
Kita nggak tahu, harus di kantor Bawaslu.
Andi Arief menyarankan.
Tiga opsi. Opsi pertama tadi.
Bentuklah di Bawaslu aja di Lampung.
Kan juga ada sebetulnya.
Ketentuannya namanya tim verifikasi.
Ya, yang dibentuk oleh Bawaslu gitu.
Atau yang ketiga tadi, surat.
Pernyataan. Dari situ saja.
Sebetulnya kalau Bawaslu nya punya.
Keinginan yang kuat membongkar kasus ini.
Ada kemauan yang keras.
Dari saudara Andi Arief untuk.
Cuman ya saya nggak tahu.
Dengan dasar alasan alasan yang disebutkan tadi.
Belum berkesempatan datang ke Bawaslu.
Untuk memenuhi undangan itu. Itu satu.
Yang kedua, ada juga pengakuan.
Saudara Sandiaga yang terkait.
Dengan komitmennya untuk memberikan.
Dana, bukan dana, komitmennya.
Memberikan, membantu istilah beliau itu.
Kepada partai, komitmennya juga.
Membantu tim pemenangan.
Maksudnya dua ini apa?
Dan tentu saja dua pernyataan ini bisa.
Ditarik dengan pernyataan saudara Andi Arief.
Itu yang saya sebut tadi.
Bung Bagja bukan melompat.
Sejatinya setelah ada pengakuan.
Saudara Sandiaga itu.
Objek pemeriksaannya bukan lagi.
Tentang tweetnya saudara Andi Arief.
Tetapi pengakuan Sandiaga sendiri.
Jadi tweetnya Andi Arief itu.
Bisa sebagai alat.
Penunjuk ya yang lain.
Terkait dengan pengakuan.
Saudara Andi Arief, sorry, saudara Sandiaga ini gitu.
Apa maksud dia dengan komitmen?
Komitmen membantu kepada partai.
Dan komitmen batu kepada tim pemenangan.
Bisa dikategorikan sebagai politik mahar.
Pak Bagja, silakan menanggapi.
Apakah kemudian tadi yang disampaikan
Kalau mau pindah sebetulnya ke.
Ke objek pernyataan.
Saudara Sandiaga itu kasus ini masih bisa.
Dilanjutkan. Oke, apakah kemudian
Masih bisa dilanjutkan?
Urusan kami tidak.
Dalam hal pelapor, pelapor saksi tidak hadir.
Klarifikasi menerbitkan undangan.
Dan kemudian kalau tidak ada hadir juga.
Kami sudah melakukan kajian, tidak terbukti.
Bukti yang ini tidak cukup.
Jadi untuk laporan case ini.
Menurut putusan Bawaslu.
Tapi bisa dibuka nggak? Bisa kalau ada laporan baru.
Ya kan dalil barunya itu menurut saya.
Bagja itu adalah pengakuan.
Saudara Sandiaga sendiri.
Tapi memang itu yang sudah diputuskan oleh Bawaslu.
Menurut Bawaslu untuk saat ini.
Case close, Bawaslu akan menunggu.
Laporan berikutnya ya.
Dengan bukti-bukti baru berikutnya.
Pak Rahmat Bagja, terima kasih.
Sudah bergabung di CNN Indonesia.
Bung Jansen dan juga Bang Rey. Kita
Masih akan lanjutkan dialog tapi dengan topik.
Lain. Kita akan kembali setelah.
Partai Demokrat bereaksi atas kepindahan beberapa
Angkat bahasannya sesaat lagi, CNN Indonesia.
Prime News segera kembali.